Kita ke informasi lain, Aliansi Umat Islam Pembela Masjid bersama Majelis Ulama Indonesia Kota Medan.
Membeberkan video rekaman CCTV dari dua masjid di Kelurahan Sarirejo.
Saat penyisiran oleh anggota TNI Angkatan Udara terjadi.
Dalam video tersebut terlihat aksi brutal yang dilakukan anggota TNI AU.
Rekaman video dari CCTV Masjid Al-Hasanah dan Silaturahim pada Senin lalu ini.
Menunjukkan sekelompok anggota TNI Angkatan Udara menggiring keluar seorang jemaah masjid.
Video ini juga menunjukkan aksi pemukulan terhadap seorang warga dari dalam masjid.
Di saat bersamaan, anggota TNI Angkatan Udara menghancurkan kotak infak di jalan.
Sejumlah anggota TNI AU masuk ke masjid tanpa melepaskan sepatu.
Peristiwa ini terjadi saat anggota TNI Angkatan Udara membubarkan unjuk rasa warga Kelurahan.

Terkait sengketa tanah kelurahan.
Menanggapi hal ini, Forum Umat Islam Pembela Masjid dan Majelis Ulama Indonesia Kota Medan
Menyatakan institusi negara telah abai.
Mereka meminta agar instansi terkait melakukan investigasi terhadap tindakan brutal.
yang terekam dalam video tersebut.
Yan Prabudi, Medan.
Perwakilan warga Kelurahan Sarirejo bertemu dengan perwakilan pemerintah setempat.
Dan Kepolisian Resor Kota Medan.
Pada pertemuan tersebut,
Disepakati untuk bersama-sama menjaga keamanan kawasan Sarirejo.
Sehari setelah kerusuhan yang terjadi di Kelurahan Sarirejo, Medan,
Perwakilan warga Kelurahan Sarirejo bertemu dengan perwakilan pemerintah setempat.
Dan Kepolisian Resor Kota Medan.
Pertemuan ini digelar tertutup.
Pada pertemuan tersebut disepakati untuk bersama-sama menjaga keamanan kawasan Sarirejo.
Untuk sama-sama mengkondusifkan.
Dan pagi hari tadi.
Kita melihat bahwasannya situasi sudah kondusif.
Bahwasannya masyarakat juga sudah bisa beraktivitas seperti sedia kala.
Kemudian kita juga meminta mereka untuk mendatakan.
Menginventarisir apa yang telah terjadi.
Karena hari Kamis rencananya Bapak Wali Kota.
Akan mengundang semua pihak.
Baik pihak Lanud Suwondo.
Kemudian juga pihak masyarakat.
PPN, dan pihak-pihak terkait lainnya.
Warga Kelurahan Sarirejo sudah mulai beraktivitas secara normal.
Meskipun masih ada warga yang terluka yang harus dirawat.
Selain itu, kerusuhan tersebut juga mengganggu kondisi psikologi sejumlah warga.
Ya, sebenarnya kalau menurut saya secara pribadi.
Memang atas kejadian semalam saya trauma.
Bahkan tadi malam pun saya sangat sulit tidur.
Karena saya ketakutan.
Mana tahu ada lagi artinya penyisiran berulang untuk malam harinya.
Pada Senin sore terjadi kerusuhan di Kelurahan Sarirejo.
Membubarkan unjuk rasa warga.
Sejumlah warga terluka, rumah dan harta mereka rusak.
Yan Prabudi, Medan.
Terkait pengeroyokan yang dilakukan personel TNI terhadap dua jurnalis.
Saat meliput bentrokan warga Sarirejo, Medan, Sumatera Utara.
Dengan personil TNI Angkatan Udara Pangkops 1 AU Marsma Yuyu Sutisna.
Menurutnya pengeroyokan terhadap dua jurnalis terjadi.
Lantaran jurnalis tersebut tidak menggunakan seragam.
Dan atribut jurnalis sehingga menjadi korban bentrokan.
Nah, ada satu orang wartawan yang dari MNC.
Tidak menggunakan pakaian.
Kemudian kebetulan ID card-nya itu.
Kelihatannya ke belakang atau bagian yang jelas tidak terlihat.
Itulah yang menjadi korban.
Karena bentrokan tadi itu, kemudian terjadilah luka pada wartawan tersebut.
Kemudian ada juga rekan wartawan yang cedera.
Saya selaku Pangkoops menyampaikan permohonan maaf hal itu.
Dan saya yakin ke depan kita tidak akan mengulangi lagi hal tersebut.